Sidang kedua terkait kasus prostitusi online yang menjerat Vanessa Angel dilaksanakan di Pengadilan Negeri Surabaya.
Persidangan sore ini terkait pemeriksaan lebih lanjut pada dakwaan terhadap dua muncikari.
Yaitu Endang Suhartini dan Tentri Novanta.
Sidang yang dijadwalkan pukul 2 siang molor hingga pukul 3 sore.
Sidang kasus prostitusi online yang menjerat nama Vanessa Angel ini berlangsung secara tertutup di Ruang Garuda 1 Pengadilan Negeri Surabaya.
Ada 5 saksi yang rencananya diperiksa, namun hingga sore ini hanya Vanessa dan pihak kepolisian Polda Jawa Timur yang hadir.